Apalagi kalau saya menanyakan masalah tentang di rumah.
Aduh, Dev takut sekali, Bu, sepertinya.
Kenapa seperti itu ya anak saya ya?
Apa ibu yang melarang Dev untuk bercerita kepada guru?
Enggak, enggak, enggak.
Nggak seperti itu, Bu, enggak.
Justru saya mengajarkan kepada anak saya.
Kalau ada apa-apa tuh cerita aja sama bu guru.
Terbuka, jangan tertutup.
Supaya Bu Guru.
Ah, bener kan?
Ya ampun, terima kasih, terima kasih, terima kasih.
Kok jadi orang teledor banget?
Biarin aja, dia kan orang kaya.
Ini namanya rejeki.
Gak boleh, pantang banget kalau ditolak.
Ada lagi nggak ya?
Pasti ada bonus-bonus yang lain.
Beneran ada lagi.
Banget. Oke banget sih.
Mama, aku udah pulang nih.
Anak ini kelihatannya seger sekali.
Pasti sudah makan di sekolah.
Atau jangan-jangan bapaknya datang ke sekolah ngasih makan.
Berarti mesin cuciku bisa bekerja cepat hari ini.
Mama, kenapa ngeliatin aku seperti itu?
Kamu cuci tangan, ganti baju, setelah itu kamu makan.
Eh, kamu.
Taruh tas kamu.
Buka sepatu dan bawa cucian ini ke belakang.
Tapi Dev kan masih capek, Ma.
Dev mau istirahat dulu ya, Ma.
Kamu mau istirahat.
Di sekolah bukannya istirahat?
Kamu kan nggak ngerjain apa-apa.
Jadi sekarang kamu tidak boleh istirahat.
Kamu harus cuci semua pakaian ini.
Kamu cek dulu sebelum dicuci kantong-kantongnya.
Ada barang atau uang.
Kalau kamu menemukan sesuatu,
Kasih ke Mama.
Mana yang pegel? Mana?
yang ini yang pegel
Ini pegang.
Saya mau cuci pakaian Bapak, Pak.
Aku belum cuci semua.
Meskipun aku capek dan lapar.
Tapi ini lebih baik daripada aku dipukul sama mama.
Mudah-mudahan orang mau ngasih kerjaan.
Suaranya.
Seperti Bu.
Tuh guru ngapain sih sering-sering datang ke sini?
Maaf Bu, saya mengganggu.
enggak enggak silakan duduk silakan
Oh iya, terima kasih, Bu.
Maksud saya datang ke sini, saya mau melaporkan keadaan Dev di sekolah, Bu.
Semakin hari Dev bukan semakin tambah baik.
Ini malah semakin buruk, Bu.
Tiap hari Dev tidur di sekolah.
Tidak bisa mengikuti pelajaran.
Terus sekarang kebiasaan Dev mencuri.
Semakin menjadi-jadi, Bu.
Anak saya seperti itu di sekolah, Bu.
Dan apabila saya menanyakan kenapa,
Hanya diem saja, Dev tidak mau menjawab.
Apalagi kalau saya menanyakan masalah tentang di rumah.
Aduh, Dev takut sekali, Bu, sepertinya.
Kenapa seperti itu ya anak saya ya?
Apa ibu yang melarang Dev untuk bercerita kepada guru?
Enggak, enggak.
Enggak seperti itu, Bu, enggak.
Justru saya mengajarkan kepada anak saya.
Kalau ada apa-apa tuh.
Cerita aja sama Bu Guru, terbuka jangan tertutup.
Supaya Bu Guru bisa membantu Dev.
Tapi kenapa anak saya jadi begitu ya?
Sepertinya gak ada masalah dengan ibunya.
Orangnya begitu baik dan sangat terbuka.
Padahal selama ini.
Saya selalu memberikan perhatian yang lebih khususnya untuk perkembangannya Dev.
Tapi mungkin kurang kali, Bu, ya.
Saya sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi kenapa jadi begini anak saya?

Apa perlu kita bawa Dev ke psikiater?

Biar sekolah yang membiayainya.
Kayaknya nggak usah dulu deh, Bu.
Biarkan saya mendidiknya dulu ya.
Saya khawatir takut kejiwaan Dev terganggu, Bu.
Ya, saya setuju, Bu.
Saya juga dari dulu sudah menduga.
Jangan-jangan anak saya tuh sakit jiwa kali ya?
Ya sudah, Bu.
Nanti apabila saya dibutuhkan, Ibu silakan hubungi saya.
Nanti saya akan coba bantu Dev, Bu.
Demi perkembangan Dev, Bu.
Saya benar-benar terima kasih sekali sama Ibu.
Kayaknya saya nantinya akan banyak minta tolong sama Bu Guru.
Nggak apa-apa ya, Bu ya?
Ya sudah, kalau gitu saya pamit dulu ya, Bu ya.
Iya, terima kasih, Bu.
Kamu benar-benar anak yang sudah kurang ajar sama mama.
Kamu sudah mempermalukan Mama.
Kamu udah gak sayang lagi ya sama Mama ya?
Jawab sekarang pertanyaan Mama.
Apa salah Mama menghukum kamu?
Kamu pantas nggak mendapat hukuman dari Mama?
Sekarang juga kamu ke belakang.
Kamu kerjakan semua cucian tuh yang ada di belakang.
Harus sudah selesai, jangan minta apa pun juga, tidak boleh ngeluh.
Karena ini semua gara-gara kamu.
Oh, anak bini lu kelihatannya baik-baik aja. Malah bini lu udah kerja.
Istri saya kerja.
Kerja di mana kamu?
Soal kerja jangan lu pikirin. Soalnya kerjaannya dari gue.
Makasih banyak, Kong, sebelumnya, Kong.
Itu sih kewajiban gue, Rud. Yang penting lu ikhlas dan jangan telat bayar kontrakan.
Lu kan masih mau bayar kan?
Masih lah, Kong.
Anak bini lu tenang aja. Boleh di situ nggak apa-apa. Lu tenang aja.
Yang kencang ikatnya. Kapan selesainya kalau pelan-pelan kayak begitu?
Lelet banget sih.
Eh, dengar gak sih?
Ntar kalau kamu udah gede, pasti kamu akan berterima kasih sama Mama. Karena Mama berjasa.
Yang kenceng dong.
Kencang juga budak kamu tuh.
Cepat, cepat, cepat. Nanti matahari tenggelam. Nggak kering lagi jemuran.
Ini anak.
kerjaan aja kamu tuh

hah sabit gak